Ya, dan ini untuk pertama kalinya upacara pengibaran bendera peringatan dari hari ulang tahun ke-74 Kemerdekaan Republik Indonesia dilakukan di Pulau Reklamasi di Jakarta Utara.
Ini sempat yang kontroversial itu ya. Nah, upacara diikuti setidaknya ada 4.000 pegawai negeri sipil.
Seluruh pegawai negeri sipil dari Kota Administratif DKI Jakarta wajib mengikuti upacara di Pantai Maju atau Pulau D.
Upacara dipimpin Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan selaku inspektur upacara.
Sedangkan Komandan Upacara merupakan Kepala Satuan Pamong Praja DKI Jakarta Arifin.
Dan inilah bendera merah putih perdana yang terbentang di atas Pantai Maju.
Anggota Paskibraka Provinsi DKI Jakarta pun menjadi bagian dari sejarah upacara pengibaran bendera ke-74 ini.
Anies Baswedan menyampaikan pengibaran bendera di Pantai Maju menandakan bahwa tanah reklamasi adalah tanah milik negara.
Bukan milik.
Di Pantai Maju ini adalah lahan hasil reklamasi.
Dan sengaja kita selenggarakan di sini untuk mengirimkan pesan kepada semua.
Lahan ini dahulunya tertutup seakan milik pribadi.
Bahkan unsur pemerintah masuk pun sering mengalami kesulitan.
Hari ini kita selenggarakan upacara di sini mengirimkan pesan kepada semua.
Bahwa ini adalah.
Tanah air kita.
Ini adalah tanah kita.
Dan kita ingin memastikan bahwa bendera merah putih pun berkibar di tanah ini.